Presiden Joko Widodo memanggil, memberikan pengarahan kepada para pejabat polisi.
Mulai dari Kapolres, Kapolda hingga pejabat utama Mabes Polri di Istana Negara hari ini, hari Jumat.
Ratusan pejabat polisi berpangkat ini ke Istana Kepresidenan menggunakan bus.
Mereka tidak membawa ajudan, tidak membawa tongkat komando.
Dilarang membawa telepon genggam, tidak menggunakan topi, dan hanya membawa buku dan pulpen.
Rombongan pejabat polisi ini tiba di Gedung Krida Bakti sekitar pukul 11.30.
Untuk kemudian mendapat pengarahan dari Presiden Jokowi.
Sebelum mendapat pengarahan Presiden, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo dalam sambutannya mengakui
Terjadinya penurunan kepercayaan publik terhadap institusi akibat banyaknya kasus menonjol yang melibatkan polisi.